Gempa bumi dengan magnitudo 6,0 mengguncang wilayah Tapanuli Utara, Sumatera Utara pada Sabtu dini hari.
BMKG menyampaikan bahwa gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Gempa bermagnitudo 6,0 yang mengguncang wilayah tersebut tepatnya berada di 15 km barat laut Tapanuli Utara, Sumatera Utara. Oi. Nggak apa-apa, Pak.
Berdasarkan info BMKG, gempa bumi tersebut terjadi pukul 2 lewat 28 waktu Indonesia Barat.
Dan pusat gempa berada di kedalaman 10 km.
Gempa susulan terjadi dengan kekuatan 5.
Getaran gempa terasa hingga 5 kali secara beruntun di kota Sibolga dan Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara.
Kondisi Tarutung saat ini yang sedang terjadi gempa.
Pagi tadi sekitar pukul 2 lewat 28 menit waktu Indonesia Barat.
Gempa terjadi di wilayah Tapanuli Utara, Sumatera Utara.
Gempa berkekuatan magnitudo 6,0 berada di kedalaman 10 km.
Km barat Laut Tapanuli Utara, 23 km barat daya Toba Samosir,
4 km tenggara Medan, Sumatera Utara.
Dan gempa susulan juga terasa dua kali dan dilaporkan satu orang.